The giant seawall, as it is called, which is required if Jakarta keeps sinking. So we
The giant seawall.
Only if Jakarta keeps sinking.
So it's still the main priority for Jakarta is to stop the sinking, stop ground.
Water abstraction, because that is the main cause of the sinking.
Stop the groundwater abstraction, bring in water from Jatiluhur.
Have improved water supply like all the modern cities in the world, all the big cities.
Water. Don't use groundwater because that is bad for the groundwater and bad for the sinking, bad for the city. Which is what
We're doing now. We're sinking.
Because almost every house or every mall we end up digging a hole. No, it's
Every house. It is the
It is the shopping malls, it is the High-rise buildings, it's the hotels, it's the big offices, office. Shopping malls. And the hotels
Space, they all use deep groundwater, and that needs to be replaced by By tap water, by pipe water. Piped water.
Okay, to go back to reclamation.
So, I mean, you're helping the governor a lot and advising. Well, what do you see as the need here for this reclamation? I mean, Well, so you
Argument is that it can help with control some of the floods, plus.
Also, of course, create new land for Jakarta.
It creates a lot of new land. There is a lot of money to be earned. The figures are about
30 billion US dollar.
Net profit, and that is a lot of money. And it.
Jakarta a while, but Jakarta is this moment is.
I remember some words of the governor of Pak Ahok.

The tax rule, but the developer is going to help me with improving the flood management in the
City. So I need pumping.
Stations, we combine that with also the land reclamation. If
You can build land reclamation, you can.
Also assist me with building a pumping station. And I think.
That is a very smart idea to
To combine the two needs together.
Not to leave all the profit to the developers, but
Also use part of the profit to assist Jakarta.
Of course, Jakarta need to be very careful.

Will be a lot of people on the land reclamation.

Reclamation are starting.
To use deep groundwater again. Then you get the
Then it adds to the problem.
And then you get a
And where will you get the land from in order to reclaim? Because
You need additional sand.
Important if you talk. It.
Needs to be sustainable.
Indeed, what you say. So the water

That it does not add to the sinking of Jakarta.
The sand, the sediment to make this land reclamation need.
To come at this moment it comes from.
The sea. It needs to come from a
Safe place so that you are not ruining your marine environment.
To build the islands here. And I.
Must say I'm a little.
Afraid for these land reclamations.
Because even high government, even the
Governor and even the minister.
These environmental impact assessments, maybe we
Should do without environmental.
Impact assessment. And that is a big
Danger, of course.
Because then you don't know if the water
Is coming from a safe place. Then you don't know.
Know if the sediments are coming from a safe place. Yeah?
Are you not?
Ruining.
When building. So the environmental impact.
Assessment, the sustainable development is.
So important in my view that.
You're not seeing that the
Government is following that.
To the letter. Is that your main?
Indonesia was following everywhere.

Strict rules and laws on following environmental.
Environmental impact and make an environmental.
Impact Assessment. But the
With the water management, the quality, the knowledge of doing.
A good
Environmental.
Impact assessment is not enough in Indonesia. So this
So there are a lot of environmental impact.
Assessments, but some of them are.
Useless to use. Take a lot of time, and they.
Do not address the issue.
You will. Okay, so what would happen if we have reclamations without
Proper environmental.
Impact without the proper sustainable.
Jakarta will be sinking for 50.

Jakarta will sink even more. Sink even more. Fishing.
Grounds will be ruined because there is
If there is no control, if there is no check by the government.
Where the material is coming from.
And how to develop these islands.
I think everybody will optimize his profit.
Profit and disappear. Oke.
dan bagaimana untuk membangun pulau ini
Have to separate the need for reclamation.
And the
To manage.
Water. You mentioned that seawall.
Is important though.
We do need to prevent the seawater.
Coming into Jakarta. So.
Seawall is a good idea.
Reclamation, not necessarily.
Does that work technically? I think that the
Reclamation, that's a
Development decision of
And I think for Jakarta took a,
Jakarta is thinking well about how to develop.
The reclamation is development, and then you can.

Part of the profit, of course.

Should be good, should be for the better of Jakarta.
There is something confusing. Eh?
Dit is de Giant Seawolf.
The giant sea vole is required.
When Jakarta keeps sinking.
Many people mix up the land reclamation with.
The giant seawall. Of course.
tentu saja panggung laut besar
Will close Jakarta Bay.
And then the land reclamation is in the lake in.
Jakarta Bay.
Lake. And that might
Cause a problem in the future. Yes, especially.
When you have.
Rubbish being dumped into that lake.
And then you have deterioration.
di bagian bawah air
Quality of the water. So
So what is the best way of keeping out the sea?
Water. I mean, you
Piping and stopping.
The land from sinking is important. That is the
As yeah, but.
On top of that, the seawall.
Can, if properly designed.
Basically having seawater coming in. Yeah, the sinking always have to be stopped.
But indeed, and there is a very nice design.
Already for the giant seawall. Yes, it looks very nice. And That is. Shaped like Garuda.
Also part, again, land.
Combined with land.
Reclamation combined with.
Hè. De mangroves.
Currently in Jakarta.
Need to be replaced. We are in a
Large urban area and urban area.
Are doing nothing more than.
And we saw the
Fishermen on the introduction.
And that is.
It's causing a lot of social
Upset, and then there's a lot of people will be displaced.
There has to be There has to be. These are huge projects.
Something else that the government needs.
To I mean, if the objective is
To develop than the people's aspirations.
Their needs also need to be.
Yes. So the
Development in large.
Urban areas.
Always there, but
Jakarta has a second issue.
And that is they have a problem with.
The sinking. Yes. And with the safety. It's actually very important And the safety is something special for Jakarta.
Okay, well, we
Take another little break.
Pembahasan.
masalah yang terjadi
Pengelolaan air.
Upaya mengatasi.
masalah yang terjadi
Juga masih membahas mengenai upaya penanganan banjir dan juga sistem tata kelola air.
Masih bersama Jan Jaap Brinkman, ahli tata kelola air dari Lembaga Riset Belanda Delta.

Expert when it comes to dealing with water management, with flood, with basically.
Keeping the sea out of the Living on the sea level, yes. Okay, now when we talk about reclamation.
And obviously there's lots of controversy surrounding reclamation.
Because especially from listening to.
You, there will be some people who gain from reclamation.
And a lot of it is sort of economic and commercial.
Game, but others lose out, including those who are.
Displaced, as well as the environment.
Lose out. For example, the reclamation in Benoa in Bali.
That's not a good idea, right?
Especially because the part of Bali is where the mangrove.
Foresta basically?
Yeah, the Benoa Bay, I'm not an expert on

Many people.
Also even me. If you look from satellite images to Benoa Bay.
And you see that it is actually an urban.
Area, South Bali, North.
But it's one big urban area.
So that is what you think, okay.
Actually not more than a large urban area developing.
But if you go to Benoa Bay,
It's a beautiful area.
It's mud flats, it's birds.
It's mangroves.
And then the surprise.
dan hal yang mengejutkan adalah
And it's a shame to spoil it, really. But the
tetapi pembangunan mengatakan

Is managed in such a
Bad way that we will do that better and we are the only ones who.
Will maintain nature.
En dat is
Very confusing. And again, what I said about good environmental impact.
saya juga mengatakan
That there is not a really good environmental impact.
Assessment addressing all
Issues and.
anda harus melakukannya dengan baik
You have to do it well, you have.
To do it sustainably, you have to do it.
Whether it's on the people who live there or whether it's on the
Environment and.
Urban areas
Business as usual.
You need to do something. You need to.
Developed, people are.

About best.
Practices now? I mean,
Indonesia, we have lots of lots.
And often these rivers are

Used as dumping.
Grounds for a lot.
Of rubbish and these rivers are not being.
Tell us, I mean, what is
The best way of addressing this?

Some kind of mindset.
Shifting that is needed there, or education.

We're not maximizing.
The way other cities, for example.
They create beautiful.
City, beautiful city often has beautiful.
What you say,
Beautiful. A river is not a dump site.
That are very important steps.
Need to be made.
It's not only Indonesia that does not put.
Value good. Which is a shame.

Source of life.
It is considered by everybody that it should be available.
But the management.
Of the water. The care.
The water is very limited.
At the moment.

Especially in the government, right? Now you're
Advising the. No, it's not. No, absolutely.
tidak itu tidak

That's already a
Long, long time ago. But
I was doing some field research and I thought.
dan saya pikir
Somewhere in East Java.
And
We came in, we were interviewing.
Lady, and she was.
Apologizing for the rubbish around her house.
And she said, yeah.
Yes, that's because I live so far from the river.
That the river is a dumping ground.
It's a dumping ground. And of
That needs to change. It's not.
Only the government. It's everybody.
Mindset. Everybody somehow. But the government need, but
To be very strict about.
How the river and how water is used. Now, do you see? Yeah, but the government cannot do it alone. Yes.
tentang bagaimana sungai dan air
dan bagaimana air digunakan
See there is also this mind shift.
In our.
Government, in the people who actually create.
Policy.
That will.
Force people to
Yeah, I definitely.

untuk benar benar bersihkan
Are allowed.
Into the government and are allowed.
To be more and more important.
dan diperbolehkan menjadi lebih penting
Generation with.
Good motivation. Who.
Really have the motivation.
Let's clean up.
Yeah, actually, we've got some good examples.
Of the local.
Then beautifying the houses near.
The river so that the river does.
But also the mayor in Surabaya.
De Meir in Bandung.
And of course.
Ahok. They all give kind of motivation.
Let's clean.
Up, let's do.

Moment it's alarm.
It's 24 hours a
Day, 7.

Days a year you have to work to clean up the system.
And Jakarta is on.
The way. I'm convinced that you got.

To constantly educate ourselves and also.
Remind ourselves. I think rubbish.
Don't only blame the government.
Don't throw rubbish into the river.
We can hopefully we can address some of these.
Last Signal from Holland.
The most important step for safety.
Are sure that the gates are working.
Are sure that the pumping stations are working.
Are sure that there is enough capacity in the
Oke, well JJ, thank you.
For being on.
The show and sharing with us. And I'm glad to.
di jalan yang benar
dan juga di jalan yang benar
Track. I'm convinced of that, yes. Thank you very much.
Dan pengelolaan air menjadi tantangan besar.
Apa saja strateginya dan kendala yang dihadapi.
Akan kita ulas lebih dalam setelah informasi berikut ini.
Tetaplah bersama saya dalam.
terima kasih j j
Kita lanjutkan diskusi kita mengenai banjir dalam Insight.
Ada banyak faktor yang menyebabkan banjir di Jakarta.
Utamanya begitu sulit untuk ditangani.
Nah, berbagai kebijakan dan proyek penanggulangan banjir pun.
Telah dilakukan pemerintah DKI Jakarta.
Tapi selaraskah solusi yang dilakukan pemerintah?
Dengan penyebab banjir itu sendiri.
Kali ini saya akan membahasnya dengan narasumber Kurniawan Sabar.
Walhi. Halo Kurniawan Sabar.
Namanya bagus sekali.
Saya panggil Wawan aja ya.
Nah, Wan, kalau kita lihat kan biasanya banjir.
Walaupun begitu bekerja keras ya pemerintah DKI.
Untuk menangani dan juga menanggulangi banjir.
Kira-kira apa yang bisa dikritisi oleh Walhi?
Dari sudut pandang Walhi mengenai upaya.
Ya, sejauh ini memang Walhi sudah melakukan penilaian.
Bahwa banjir di Indonesia, khususnya di kota-kota besar.
Seperti yang ada di Jakarta itu sebenarnya sebagai bentuk.
Wujud dari satu ketidakmampuan kita dalam pengelolaan.
Ketidakmampuan kita dalam melakukan pengelolaan.
Yang baik terhadap satu wilayah.
Dan dengan daya dukung, dengan daya tampung yang baik.
Atas lingkungan yang ada di wilayah tersebut.
Kita akan sering bahkan.
Sangat sering melihat kejadian banjir itu terjadi di Indonesia.
Termasuk Jakarta ataupun kota-kota besar yang ada di Indonesia.
Sumber ketidakmampuan itu dari mana?
Apakah karena kebijakannya itu salah?
Atau penanganannya atau pemahamannya terhadap.
Penyebab banjirnya itu sendiri yang keliru.
Kenapa hingga tidak mampu?
Dalam berbagai aspek memang ini terdapat berbagai kelemahan ya.
Baik dari segi regulasi ataupun kebijakan.
Yang diterapkan oleh pemerintah.
Begitupun dalam aspek.
Implementasi dan evaluasi dalam kebijakan tersebut.
Regulasi atau kebijakan yang keliru.
Regulasi yang dimaksud misalnya.
Penerapan tentang kajian lingkungan hidup strategis.
Bahwa Undang-Undang PPLH telah mengamanahkan.
Untuk implementasi kajian lingkungan hidup strategis.
Dalam pembangunan di Indonesia.
Namun faktanya bahwa selama ini terjadi kelambanan dari pemerintah.
Untuk menyediakan regulasi yang memadai.
Jadi sampai sekarang regulasinya itu.
regulasi itu belum ada
Dan itu masih dalam proses pembahasan untuk melahirkan.
Satu peraturan pemerintah terkait dengan pelaksanaan.
Kajian lingkungan hidup strategis dalam pembangunan di Indonesia.
Nah, karena tidak ada regulasi atau undang-undang yang jelas ini.
Ini apa berarti dampaknya bahwa implementasinya?
Untuk penanggulangan banjir itu juga tidak.
Sangat banyak dampaknya.
Mulai dari pembangunan di sektor hulu sampai di sektor hilir.
Termasuk di kota-kota ya.
Salah satu misalnya.
Kalau kajian lingkungan hidup strategis itu tidak dilakukan,
Maka penyusunan rencana tata ruang wilayah itu tidak akan didasarkan pada
Bagaimana melihat daya dukung dan daya tampung lingkungan hidup.
Begitupun dengan isu-isu strategis yang bisa mengancam keberlanjutan.
Atau beresiko terhadap lingkungan.
Jadi tidak holistik ya.
Tidak dari hulu ke hilir dan tidak juga berkelanjutan ya.
Tidak Maka dampaknya adalah salah satunya.
Karena pembangunan itu tidak memiliki dasar analisis yang baik.
Perencanaan yang baik.
Maka ya salah satunya adalah terjadinya banjir dan.
Apakah karena mungkin ketidaktahuan atau kurangnya data?
Kurangnya hasil riset.
Atau apa sebenarnya yang membuat undang undang ini?
Atau regulasi tentang tata kelola yang strategis ini.
Sampai sekarang masih belum terwujud.
Ada dua hal yang diperiksa oleh Walhi selama ini.
Yang pertama itu berkaitan dengan polisi.
Dan yang kedua adalah market driven.
Berkaitan dengan political will.
Kami menilai bahwa seluruh aspek sebenarnya itu sudah lengkap.
Baik dari segi data ataupun regulasi itu sebenarnya sudah bisa didorong untuk diimplementasikan.
jadi kajiannya itu sebenarnya sudah ada
Political will pemerintah lah yang kemudian ditekankan untuk mau mengimplementasikan itu atau tidak.
Yang kedua, keberpihakan pemerintah dalam hal ini.
Kita melihat bahwa sebagian besar kebijakan pembangunan.
Dan implementasi pembangunan Indonesia itu lebih pada market driven.
Lebih mengedepankan bagaimana mengejar keuntungan dari aspek pasar.
Sehingga pembangunan yang dimaksud ini lebih cenderung untuk mengutamakan investasi.
Yang ternyata faktanya itu hanya menguntungkan segelintir golongan atau segelintir kelompok.
Sedangkan di aspek keberlanjutan lingkungan hidup dan keadilan terhadap akses masyarakat itu cenderung terabaikan sampai sejauh ini.
Tapi kalau khusus untuk DKI, apalagi karena di Jakarta ini kita masih sampai sekarang ini.
Kita masih kalau musim hujan sudah otomatis sudah banjir.
Tapi kita lihat ada keinginan dari segi political will sebenarnya kan sudah ada.
Dari Ahok untuk membersihkan sungai, melakukan dredging dan lain sebagainya.
Normalisasi sungai dan juga pembangunan kanal kanal.
Apa yang Anda lihat yang sebenarnya sudah berjalan?
Pertama, kita masih melihat bahwa di Jakarta ini itu sangat minim daerah dalam hal ini.
Daerah tangkapan hujan atau daerah resapan air.
Semakin berkurang ya?
Semakin berkurang akibat pembangunan yang semakin pesat.
Begitupun dengan ruang terbuka hijau yang sebenarnya sebagai space publik juga sebagai daerah resapan air.
Yang kedua adalah faktanya kita tidak pernah melihat dengan baik bahwa Jakarta ini dialiri oleh 13 sungai.
Dan ini salah satu fakta menarik dalam satu kota besar dialiri oleh 13 sungai.
Artinya kalau tidak ada upaya yang kuat untuk.

Memulihkan kondisi sungai dengan yang ada sekarang.
Maka sangat besar kemungkinan atau sangat besar potensi kejadian banjir itu disebabkan oleh buruknya pengelolaan daerah aliran sungai yang ada di Jakarta.
Dan yang ketiga adalah integrasi perencanaan pembangunan hulu hilir.
Kita tahu bahwa Jakarta ini, misalnya dari 13 sungai itu, muara dari 13 sungai itu ada di Teluk Jakarta.
Tapi kawasan hulunya itu berada di luar Jakarta.
Artinya kalau dia mau melakukan perbaikan, dia harus melakukan satu perencanaan pembangunan yang holistik.
Yang di mana itu akan memadukan perbaikan di sektor hulu, di wilayah hulu dan di wilayah hilir.
Dan harus juga bekerja sama dengan tetangganya juga ya untuk memperhatikan secara holistik.
Nah, Wawan sendiri dengan sekarang kan usaha untuk mengubah Kalijodo misalnya menjadi ruang terbuka hijau ini sudah.
Memang perlu misalnya daerah seperti Kalijodo itu dikembalikan menjadi ruang hijau.
Dalam aspek fungsi, pasti pemerintah harus memiliki kajian yang baik terhadap fungsi ruang tersebut.
Kalaupun dia menjadi satu wilayah ruang terbuka hijau, maka harus diperhatikan tidak serta-merta dengan posisi yang ada saat ini.
Apakah dengan melakukan penertiban di wilayah tersebut itu akan menjawab secara langsung terhadap kebutuhan kita terhadap.
Ini aspek keadilan tadi ya.
Ya, ruang terbuka hijau.
Karena banyak sekali ruang hijau kita justru hilang karena pembangunan hotel, Bangunan-bangunan kantor. mall, dan segala macamnya.
Nah, itu yang kita sesalkan bahwa di daerah-daerah pusat kota yang semestinya justru menjadi sasaran utama untuk pengembangan ruang terbuka hijau itu yang tidak justru terlihat di Jakarta ini.
Ya, kembali karena regulasi terhadap inilah kajian ya penerapannya secara strategis itu masih belum ada sampai saat ini. Tapi kita
Istirahat sebentar ya Wan, kita akan lanjutkan.
Dan pembahasan mengenai upaya penanggulangan banjir dan tata kelola air akan kita lanjutkan.
Sesaat lagi, tetaplah bersama kami dalam Insight.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta melaksanakan proyek reklamasi pantai untuk membangun 17 pulau di pesisir utara Jakarta.
Reklamasi di Jakarta sendiri sebenarnya sudah dilakukan sejak tahun 90-an.
Apa saja dampak lingkungan yang diakibatkan dari reklamasi?
Dan sejauh mana misalnya tanggul laut raksasa mampu menjadi solusi banjir.
Masih bersama manajer kampanye Walhi Kurniawan Sabar.
Wan, sekarang yang kita.
Menjadi polemik lah di masyarakat dan bukan saja di Jakarta tapi juga di Bali, khususnya di Benoa.
Itu adalah mengenai reklamasi.
Nah, menurut kajian Walhi, apakah reklamasi ini cara yang paling cocok lah khususnya buat Indonesia sebagai negara kepulauan dengan pesisir pantai yang begitu banyak.
Dan juga segala macam hutan bakaunya di situ.
Yang terbaik memang untuk menjaga ya tata kelola air kita supaya tidak terjadi banjir dan lain sebagainya.
Ya, sebenarnya secara tegas Walhi menyebut kebijakan ini.
Sebagai kebijakan yang keliru ya dalam penerapan kebijakan di Indonesia.
Dalam catatan Walhi ada yang ditangani langsung oleh Walhi.
Kasus reklamasi pesisir ini ada 16 titik di seluruh Indonesia dengan cakupan wilayah sekitar 32.000 hektare.
Nah, dalam keadaan ini Walhi menilai bahwa ekosistem pesisir itu adalah ekosistem yang khusus, yang unik.
Yang semestinya menjadi benteng pertahanan kita.
Terhadap satu kondisi yang rentan terhadap bencana.
Nah, dengan adanya reklamasi ini sebenarnya itu akan justru membalikan keadaan tersebut.
Yang justrunya menjadi benteng terhadap satu kondisi rawan bencana.
Tapi dengan reklamasi ini justru akan mengakibatkan kondisi yang di mana pesisir Indonesia itu akan justru rawan dengan bencana.
Kalau dikatakan ini menjadi salah satu solusi terhadap penanganan banjir.
Kami juga mengatakan bahwa ini bukan solusi.
Karena akar dari masalah banjir sebenarnya bukan di muara laut atau pesisirnya.
Tapi ada di darat yang di mana di situ pengelolaan ruang dan pengelolaan kebijakannya itu tidak tepat dalam mengimplementasikan perencanaan pembangunan.
Ke depannya bagaimana langkah yang paling tepat untuk mencegah Jakarta itu sendiri tenggelam?
Nah, kajian ini sebenarnya kajian yang sudah cukup lama ya.
Di dalam perencanaan Jakarta sebelum pembangunan reklamasi yang ada saat ini.
Itu sudah ada konsep Jakarta Defense Coastal Strategy.
Di mana di situ sebenarnya sudah menjawab bahwa penurunan muka tanah Jakarta itu disebabkan oleh penggunaan air tanah yang berlebihan.
Sehingga terjadi land subsidence.
Bukan karena justru naiknya permukaan laut tiba-tiba yang kemudian itu harus direklamasi.
Bukan di situ jawabannya.
Harus dihentikan adalah penggunaan.
bukan di situ jawabannya

Tidak dalam dihentikan, tapi dia harus diatur ulang, diperketat bagaimana penggunaannya.
Sehingga land subsidence ini bisa ditekan.
Itu kalau berbicara soal menjawab tenggelamnya.
Kalau dia menjawab banjirnya, kita kan harus periksa.
Di mana muara apa di mana akar masalah banjirnya.
Itu yang kemudian ditangani.
Kok tiba-tiba langsung dijawab dengan reklamasi. Ini.
Ini yang menarik.
Tapi kalau kita periksa di seluruh Indonesia, semua proyek reklamasi itu memang hanya dua.
ini yang menarik

Itu pertama, pembangunan pemukiman yang jauh lebih layak.
Dalam hal ini tanda petik mewah.
Dan yang kedua sebagai pusat pengembangan bisnis baru di.
Makanya sering ditentang ya.
Apalagi kalau misalnya merusak hutan bakau di pesisir.
Karena hutan bakau ini juga merupakan defense kita yang terbaik ya.
Terhadap pengikisan pantai kita.
Betul.
kalau kita kan semakin lama semakin tenggelam
Semakin lama semakin tenggelam.
Karena menggunakan air tanah itu juga.
Karena misalnya kalau kita lihat.
Hotel, semuanya menggunakan sumur kan?
Karena pipanisasi air di Jakarta itu masih belum maksimal.
Tidak seperti di kota-kota lain. Nah.
Jadi mau tidak mau kan kita sudah di bawah permukaan laut.
Apakah ini merupakan salah satu jawaban juga untuk mencegah permukaan air laut masuk ke dalam daratan?
Pada prinsipnya belum ada teknologi yang ada saat ini.
Yang bisa menjawab gejala alam.
Di mana alam ini kan berproses secara alami.
Pembangunan tanggul sebenarnya juga prinsipnya adalah melakukan reklamasi.
Nah, ketika reklamasi ini terjadi, maka teknologi yang kita terapkan adalah teknologi yang justru menentang prinsip-prinsip alam.
Nah, kami mengatakan bahwa ini tidak akan menjawab masalah yang sebenarnya.
Mestinya itu harus dijawab dengan memperbaiki ekosistem yang ada di pesisir.
Kalau memang kita betul-betul mengatakan bahwa kita ingin membangun pertahanan terbaik.
Maka perbaikan ekosistem pesisir dengan membangun kembali hutan mangrove atau pertahanan dari pertahanan alam itu menjadi jawaban terbaik.
Sedangkan pembangunan tanggul ini itu tidak akan menjawab.
Mesti dipahami bahwa kota besar yang ada di dunia ini, salah satu yang paling unik itu adalah Jakarta.
Dengan dialiri 13 sungai.
Seharusnya menjadi berkah ya kalau sekarang. Iya, semestinya menjadi berkah.
Setiap musim hujan bisa menjadi bencana itu.
Iya. Nah, itu yang kita sesalkan.
Nah, proyek-proyek reklamasi yang kemudian dikembangkan di Indonesia, khususnya misalnya yang ada di Jakarta.
Sebenarnya studi atau kajian proyeknya itu mengambil studi di Amsterdam ataupun di Korea dan Singapura.
Yang keadaan alamnya itu sangat berbeda dengan yang ada di Indonesia.
Artinya kita tidak pesimis dengan teknologi yang ada saat ini.
Tapi dalam undang-undang lingkungan hidup juga sudah diterapkan bahwa tidak bisa dikatakan hanya karena kekurangan kita.
Pengetahuan terhadap teknologi itu, maka ketika terjadi bencana maka tanggung jawab itu di.
Tapi saran secara spesifik yang Walhi berikan kepada pemerintah itu apa saja, mengingat kita sudah tenggelam.
Itu sudah tidak bisa dipungkiri dan kita sudah di bawah permukaan laut dan memang mau tidak mau harus ada penanganan yang cepat ya.
Ya, penanganan yang cepat sebenarnya prinsipnya adalah melibatkan masyarakat secara langsung.
Nah, di sini kita telah mengusulkan pada pemerintah.
Bahwa khusus untuk penanganan banjir ataupun penanganan yang ada saat ini.
Itu harus melibatkan seluruh stakeholder dengan melihat satu irisan kebijakan dari hulu ke hilir.
Kalau itu tidak dilakukan dengan sekarang, maka kita akan terus melambat.
Kita hanya akan membendung satu masalah dengan satu masalah yang baru.
Dan itu sifatnya akan sangat jangka pendek dan justru akan mengancam kerusakan yang lebih besar.
Nah, dengan rencana rencana membuat ruang terbuka hijau ini, apa yang bisa?
Kita pelajari, kita kritisi, dan juga kita mungkin sambut dengan baik.
Ya, betul bahwa kita ingin melihat satu pembangunan yang bisa menjamin keadilan bagi seluruh makhluk hidupnya.
Begitupun dengan keberlanjutan lingkungan.
Aspek keadilan terhadap masyarakat itu menjadi aspek paling utama.
pembangunan ruang terbuka hijau atau pengembangan ruang terbuka itu hijau adalah satu kebijakan yang juga kita dukung

Tapi dengan satu pola.
tapi dengan satu pola yang betul betul mengembangkan kebijakan
tapi dengan satu pola yang betul betul mengembangkan kebijakan

Nah, di sinilah kita mendorong bagaimana pemerintah, baik di Jakarta ataupun pemerintah di kota kota lainnya itu bisa mendudukan masyarakat sebagai satu stakeholder penting dalam pengambilan kebijakan.
Karena kalau itu tidak dilakukan, maka yang terjadi adalah apa yang terjadi saat ini.
Pembangunan ruang terbuka hijaunya justru berdarah-darah di tanam petik di sana sini pun itu tidak menjawab. Ya.
Tapi hotel dan mall itu tetap dibangun dan lain sebagainya mengambil ruang hijau lainnya.
Nah, terakhir Wan, kita kan idealnya memiliki kota yang istilahnya smart city dan Gubernur Ahok juga sering bercita-cita lah ingin membuat Jakarta itu menjadi smart city ya.
Kira kira cita cita Jakarta menjadi smart city bisa terwujudkan dalam waktu yang singkat?
Berapa lama diperlukan?
Saya pikir ini menjadi satu, apa ya, dengan melihat konsep yang ada sekarang.
Itu akan sangat pesimis ketika kita mengatakan bahwa ini akan bisa terjadi dengan cepat.
Apalagi kalau hanya mempertimbangkan bahwa ini konsep ini hanya bisa dinikmati oleh segelintir orang atau golongan-golongan tertentu.
Livable city berarti kota yang nyaman, layak huni, tapi layak huni yang dimaksud adalah layak huni bagi seluruh masyarakat atau seluruh orang yang berhak hidup di Jakarta.
Begitupun dengan Smart City.
kita ingin membuatnya
Kita ingin membangun kota dengan konsep smart city yang dikatakan sekarang ini.
Tapi justru sebenarnya itu jauh dari harapan masyarakat.
Karena smart city yang dimaksud tidak hanya kita inginkan kota ini tidak hanya bisa membangun kehidupan yang cerdas ya.
Tapi juga memastikan kesejahteraan masyarakat yang ada di dalamnya.
Nah, yang kita inginkan adalah meskipun dia tanpa dilabelkan dengan smart city, tapi dia bisa memastikan kesejahteraan dan keberlanjutan lingkungan.
Itu adalah harapan kita.
Mungkin livable dulu ya, layak dihuni dulu sebelum jadi smart city.
Tapi jumlah penduduknya juga hanya mungkin seperempat ya dari yang kita miliki sekarang.
Wan, terima kasih banyak dan telah hadir bersama saya dalam Insight.
Dan memang menerapkan tata kelola air yang baik masih menjadi tantangan besar di tengah laju pembangunan Indonesia.
Pemerintah juga harus tegas dalam menjalankan pembangunan yang berkelanjutan.
Dan di sisi lain juga dibutuhkan dukungan dari kita-kita semua agar pembangunan tidak hanya semata-mata demi kepentingan manusia.
Tapi juga harus berpihak kepada kelestarian lingkungan.
Dan jangan lupa jangan buang sampah sembarangan.
Saksikan kembali Insight besok bersama saya, Desi Anwar. Bye bye.